Minggu sore, ratusan emak-emak menggeruduk rumah pasangan suami istri HS dan ID, pengelola paket.
Lebaran di Kecamatan Sindang Jaya, Tangerang, Banten. Mereka meminta keduanya mengembalikan
Uang yang sudah disetor sejak awal 2022 lalu. Pasalnya paket lebaran yang dijanjikan belum
Mereka terima. Warga mengatakan paket Lebaran harusnya mereka terima satu pekan sebelum bulan.
Puasa. Adapun paket yang ditawarkan di antaranya beras, minyak goreng, dan daging sapi. Modus pelaku.
Dengan menawarkan pembayaran paket lebaran yang harus dibayarkan warga berbeda-beda sesuai.
Kemampuan, mulai dari 60.000 per minggu hingga Rp65.000 per minggu. Memang biasanya dibagiinnya itu. Nah, seperti ini.
Satu minggu sebelum puasa biasanya. Untuk setiap minggunya bayarnya berapa, Bu? Tergantung, kita ngambilnya.
Apa aja? Paketnya. Ini ada yang 65.000 per minggunya, ada yang 30.000, ada yang 61, tadi tergantung kita.

5 minggu. Jadi tinggal dikalikan aja, misalkan kalau 65 kali 45 berapa. Terus tujuan ibu sini ngapain, Bu?
Nanya kejelasan, maksudnya mau turun apa enggak, mau diganti apa. Ketua RT
01 Desa Sukatani yang juga menjadi korban menjelaskan, warga
Yang mengikuti paket Lebaran ini kurang lebih 700 hingga 800 orang. Ratusan orang yang menjadi
Kecamatan Sindangjaya. Ironisnya, saat dipertemukan dengan warga, pengelola paket lebaran HS dan ID.
Berdalih uang tabungan warga habis lantaran mereka tertipu dukun pengganda uang di Cianjur.
Tidak tahu, yang penting.
Ini udah berjalan 5 tahunan. 5 tahunan. Baru ini emang.
Tapi sebelumnya lancar?
Lancar, bagus. Saya akui sebelumnya bagus, luar biasa. Tapi tahun ini nih.
Ada laporan ke polisi, Pak?
Itu tadi polisi sudah dari Polres sudah ada untuk menyelesaikan masalah ini. Alhamdulillah selesai. Dia sanggup ganti nanti setelah.
Setelah dilakukan musyawarah yang difasilitasi Polsek Pasar Kemis, pengelola tabungan paket Lebaran HS dan ID berjanji.
Akan mengembalikan uang warga setelah Lebaran.